Anda masih bersama kami dan berikut ini kami hadirkan topik dan pernyataan paling menarik minggu ini pilihan tim CNN Indonesia Prime News.
Kita awali Soundbites of the Week kali ini dengan perkembangan hasil kerja pansus angket terhadap KPK.
Seperti bisa kita duga sejak lama ya, bahwa pansus angket ini akan mengungkap hal-hal yang kemudian menjadi kelemahan KPK.
Kali ini Pansus mengungkap 11 hal yang mereka klaim sebagai dugaan penyelewengan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Berikut ini beberapa daftar dosa KPK yang diungkapkan salah seorang anggota Pansus, Muhammad Misbakun.
Dari aspek kelembagaan, KPK bergerak menjadikan dirinya sebagai lembaga super body yang tidak siap dan tidak bersedia dikritik dan diawasi.
jadi sehingga ini kita bisa mengungkap sebelas hal yang mereka klaim sebagai dugaan penyelewengan oleh komisi pemberantasan korupsi

Dalam hal fungsi supervisi, KPK lebih cenderung menangani sendiri tanpa koordinasi.
Dibandingkan dengan upaya mendorong kembali instansi kepolisian dan kejaksaan.
Dalam menjalankan fungsi penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan, KPK sama sekali tidak berpedoman pada KUHAP dan mengabaikan prinsip.

dibandingkan dengan upaya mendorong kemampuan penyelidikan penyelidikan dan penuntutan kpk sama sekali tidak berpedoman pada kuhab dan mengabaikan

Kinerja secara umum. Nah, tiga hal ini sudah ada pengawasan masing-masing sebenarnya. Termasuk juga fungsi pengawasan yang dilakukan oleh DPR. Kita rapat dengar pendapat di Komisi 3, itu adalah bagian dari fungsi pengawasan untuk kinerja dari KPK itu sendiri, dan juga fungsi pengawasan anggaran kita, termasuk fungsi penyusunan anggaran di sana. Kalau kita cermati secara hati-hati, nyaris semua kasus yang kita bawa ke pengadilan.

dibandingkan dengan upaya mendorong kemampuan penyelidikan penyelidikan dan penuntutan kpk sama sekali tidak berpedoman pada kuhab dan mengabaikan
Misalnya mengusulkan agar presiden itu harusnya ditanya, bagaimana sebetulnya ada KPK yang bekerja tanpa koordinasi dengan presiden. Gitu loh. Saya sendiri harusnya presiden dihadirkan. Bagaimana tanggapan presiden? Pak Jokowi dan Pak JK sebagai pimpinan kabinet harus mulai mengkondisikan bahwa apa pun temuan DPR ini harus.
dibandingkan dengan upaya mendorong kemampuan penyelidikan penyelidikan dan penuntutan kpk sama sekali tidak berpedoman pada kuhab dan mengabaikan

Hal ini terungkap saat KPK mengungkap modus baru yang digunakan dalam praktik korupsi proyek pengerukan di Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang, Jawa Tengah. Menurut KPK, dalam praktik suap senilai 20 miliar rupiah tersebut, tersangka Dirjen Perhubungan Laut menggunakan
ATM sebagai media penyerahan uang dari Adi Putra Kurniawan selaku komisaris PT Agaka dan ketersangka dengan menggunakan akun fiktif. Mereka mengamankan sejumlah uang dan kartu ATM. 4 kartu ATM dari 3 bank penerbit yang berbeda dalam penguasaan ATB. Rekeningnya dibuka oleh pemberi, dalam hal ini adalah APK, dengan menggunakan
dibandingkan dengan upaya mendorong kemampuan penyelidikan penyelidikan dan penuntutan kpk sama sekali tidak berpedoman pada kuhab dan mengabaikan

Diberantas. Ya, kalau ada tim sukses pasangan calon dalam kampanye pilkada atau pilpres yang menyebar berita ada buktinya, saya kira harus didiskualifikasi. Kalau enggak, ini akan merusak mekanisme demokrasi kita.